Mas. Akan diganggu dia terus.
Rena akan diganggu.
Gak usah panik.
Ganggu keluarga kita.
Saya kan sudah sewa bodyguard.
Dan saya pasti akan melakukan hal.
Apa pun untuk menjaga Reina.
Jadi kamu gak usah panik.
Gak usah terlalu banyak.
Dipikirin hal itu.
Kasihan nanti ini balon biru kita.
Jangan kepikiran terus ya.
semua ini berat sekali ya allah
Putriku Elsa akan menghadapi.
Dalam beberapa hari ke depan ya Allah.
Keikhlasan dan ketabahan.
Menjalankan hukumannya, ya Allah.
Kuatkan dia ya Allah.
Kuatkan putri kecilku ya Allah.
Begitu juga buat istriku ya Allah.
Berikan dia keikhlasan.
Jika seandainya dia pun terkena vonis.
Atas perbuatannya melindungi Elsa.
Dan berikan aku kekuatan.
Untuk menerima ini semua, ya Allah.
Berikan aku keikhlasan.
Melihat istri dan anak hamba.
Menjalani hukuman mereka.
Berikan kesehatan buatku ya Allah.
Kuatkan tubuhku ya Allah.
Agar aku tetap.
Bisa jadi pelindung.
Untuk keluarga aku.
Cinta ya Allah.
amin ya allah
Allahu Akbar.
Aku ya Allah, bantu kami.
Ya Allah. Aku letih ya Allah. Ya Allah.
Aku letih ya Allah.
Capek ya Allah.
Hari ini ibu akan mendengar.
Ya nggak tahu berapa tahun.
Ayo, Bu, keluar ikut saya.
Ibu harus siap-siap. Mari, Bu.
Hari ini sidang vonis.
Papa udah siap?
Kita berangkat sekarang ya.
Kamu kok mukanya pucat banget?
Kamu udah makan belum sih?
Tidur aku kurang enak sih semalam.
Kamu kuat nggak?
Kalau nggak kuat.
Mendingan kamu gak usah ikut deh.
Insya Allah kuat.
Aku harus kuat buat Elsa.
Kamu yakin mau ikut sidang terakhir ini?
Kalau memang kamu gak kuat.
Kamu mendingan istirahat aja ya.
Istirahat di rumah.
Karena saya yakin kok.
Vonis Elsa pasti bakalan berat.
takutnya kamu gak kuat din
Aku.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak ya
Saya.
Senang karena sampai sidang terakhir ini.
Kamu gak meminta saya untuk melepaskan.
Elsa.
Karena saya tahu.
Kamu pasti berat melihat Elsa seperti ini.
Ya karena aku tahu.
Kamu dan mama pasti sudah menunggu keadilan ini.
Dan aku juga mau membersihkan nama baik aku, Mas.
Thank you ya.
Saya mau antar surat.
Surat buat siapa?
Buat Pak Aldebaran.
Buat Pak Bos. Ya.
Ini apa sih?
Enak gak sih?
Kamu kan bilang sama kakak tuh kemarin.
Udah diterima kerja.
Minggu depan sih kayaknya.
Istrinya kan lagi sidang.
Kakak pasti tahu kok.
Sekarang kakak tanya sama kamu.
Kamu kerja di mana?
Aku ngelamar di perusahaan kontraktor.
Kamu kerja sama Nino?
Kakak yang salah.
Kamu kerja di mana kemarin.
Kamu jangan kerja di sana.
Kamu keluar dari sana.
Kamu ngundurin diri tuh.
Jauh lebih baik.
Aku gak ngerti deh.
Kamu bisa gak dengerin kakak?
Kamu jangan kerja di sana.
Kamu dengerin kakak ya.
Hubungan kakak sama dia tuh gak baik.
Terus apa urusannya sama aku?
Kan hubungan kakak sama dia yang gak baik.
Bukan hubungan aku.
Aku baik-baik aja.
Aku sama Nino gak ada masalah.
Pembacaan putusan perkara.